Ada masih di CNN Indonesia Newsroom, TNI Angkatan Laut sambut kedatangan kapal perang RAS Endeavour 210 yang mengangkut alat kesehatan, barang bantuan untuk penanggulangan COVID-19 dari Singapura.
Rabu pagi, bantuan untuk penanggulangan COVID-19 dari pemerintah Singapura ini sampai di Indonesia.
Bantuan dibawa oleh kapal perang Singapura Endeavour 210 dan disambut oleh TNI Angkatan Laut di Dermaga 203 Tanjung Priok.
Bantuan berupa alat kesehatan, oksigen cylinders, ICO tank, konsentrat oksigen, dan alat oksigen lainnya tiba pada pukul 9.00 pagi.
Sebelum diserah terimakan, barang bantuan terlebih dahulu dicek oleh Bea dan Cukai.
Selanjutnya bantuan diserahkan oleh Duta Besar Singapura untuk Indonesia kepada penasehat khusus Kemenko Marves Laksamana TNI Purnawirawan Marsetio.
Bantuan ini rencananya akan segera didistribusikan kepada fasilitas kesehatan yang membutuhkan.